Tol Cikopo Palimanan atau Cipali mulai diresmikan oleh Presiden Joko Widodo pada bulan Juni tahun
Tol ini mampu memangkas jarak antara Cikampek menuju Palimanan Cirebon.
Tak heran banyak pemudik dan pengguna jalan tol yang akhirnya tidak keluar di pintu tol Cikampek.
Namun langsung menuju Cirebon melalui tol Cipali.
Di balik dampak positif adanya tol ini, ada dampak negatif di bidang ekonomi.
Yang dirasakan oleh pedagang kecil yang ada di sekitar daerah Cikampek.
Salah satunya Dahlan, pedagang tape khas Bandung ini telah hampir 10 tahun berjualan di dekat area pintu keluar tol Cikampek.
Munculnya Tol Cipali, khususnya saat menjelang Lebaran, membuat volume kendaraan yang lewat di daerah ini berkurang.
Akibatnya, omset penjualan tapenya jauh menurun dari tahun-tahun sebelumnya.
Ya dulu sekitar, kalau nggak salah sekitar 3 kintalan dah dulu perharinya.
Sekarang jadi menurun sekitar 1 kintal, 2.
Senasib dengan Dahlan, Yanti yang membuka warung tenda musiman di sepanjang kawasan Karawang ini juga turun jumlah pembelinya.
Sebelum tol Cipali dibuka, pada H-7 Lebaran, dalam semalam ia bisa mendapat omset 5 juta rupiah.
Tahun ini, ia hanya bisa mendapat Rp100.000 semalam.
Bukan hanya untuk membeli bahan makanan, sepinya pembeli membuat Yanti kesulitan membayar sewa tenda serta membayar gaji karyawan.
Yanti berharap pemerintah segera mengatasi masalah ini.
Untuk mengurangi dampak negatif ekonomi di jalur Pantura Cikampek, ada beberapa langkah yang bisa dilakukan.
Salah satunya, pemerintah daerah harus mendorong usaha kecil dan menengah.